Aku siapkan perjalanan terakhir kita.
Kamu suka menyulitkan hal yang mudah.
Jadi, aku akan membuat ini sedikit sulit.
Temui aku di tempat kisah kita bermula.
Juga di sana kita berlabuh.
Perjalanan baru saja dimulai.